Gue sibuk banget.
Masih banyak urusan.
Susah banget dikasih tahu tuh anak.
Udah gak usah dipikirin.
Biar aku aja yang urus masalah ini ya.
Aku bakal selesaikan semuanya.
Aku akan selesaikan masalah Roy.
Aku udah siap.
Cuma tadi sedikit.
Aku berangkat sekarang ya.
Supaya pulangnya nggak kemaleman.
Saya nggak bisa lagi sembunyikan.
Yang pernah menjadi cover majalah kami.
Bu Maharani minta saya untuk siapkan.
Tahun 2016, Pak.
Beliau owner perusahaan, Pak.
Bu Maharani itu dimintai tolong oleh Pak Aldebaran.
Oke, Pak Andre.
Terima kasih buat infonya.
Terima kasih, Pak.
Aldebaran itu bukan orang sembarangan.
Apa pun yang Elsa sembunyikan bersama Ricky.
Akan segera terungkap.
Kalau cari masalah dengan dia.
Sebenarnya kita mau ke mana sih?
Untuk menghukum Elsa.
Ngapain dia ke sini?
Katanya udah gak mau ikut campur urusan gue lagi.
Kita perlu bicara, Ri.
Ini masalah penting.
Kita bicara di dalam aja.
Mau ngelarang aku dekat-dekat sama Elsa lagi.
Beberapa waktu lalu.
Om sudah menaruh curiga.
Dan ternyata benar.
Bu Jennifer bekerja sama dengan Pak Randy.
Untuk mendapatkan cover majalah.
Kamu dan Elsa.
Bu Jennifer bertemu dengan Pak Andre.
Pimpinan redaksi majalah Kapal.
Untuk bisa mendapatkan cover majalah itu.
Tapi Om masih lindungin kamu, Ricky.
Meminta Pak Andre untuk tidak memberikan.
Majalah itu kepada siapa pun.
Dan masalahnya sekarang,
Pak Aldebaran sudah turun tangan.
Dan Om gak tahu.
Entah dari mana dia bisa punya akses ke Bu Maharani.
Pemilik majalah kapal.
Tadi Pak Andre yang hubungin Om.
Kasih tahu kalau dia sudah tidak bisa menyembunyikan soal majalah itu lagi.
Dan itu artinya.
Dalam beberapa jam ke depan.
Pak Aldebaran akan mendapatkan.
Om udah peringatkan kamu dari dulu, Ricky.
Karena Elsa itu terkait sebuah kasus.
Sekarang semua semakin jauh.
Kamu pasti akan terseret ke dalamnya.
terima kasih ya pak andre ya
Udah gak bisa bantu kamu lagi.
Jadi kamu pikirkan sendiri apa yang harus kamu lakukan.
Sebelum keadaan semakin buruk.
Majalah ini ketahuan.
Apa nggak diangkat ya?
Elsa sekarang di mana ya?
Pasti orang tuanya udah jemput dia dari hotel itu.
Mungkin Elsa di rumah orang tuanya.